Ini siapa aja, Pak, yang dibatalkan?
Ini udah mendaftar tahun
Udah menunggu berapa
Nanti rencananya berangkat tahun berapa?
Pak, ini kenapa kok dibatalin, Pak, ini?
Yang istri meninggal.
Ya bisa juga.
Lihat.
Kalau bisa gitu.
Turun lagi biar nanti bisa daftar lagi.
Jemaah yang mau berangkat sekarang.
Kenapa kemudian pas?
Giliran dia yang berangkat.
Harus dinaikkan seperti itu.
Kira-kira kalau boleh milih ya.
Mbok dinaikkannya besok aja gitu.
Jangan yang sekarang, kira-kira kan seperti itu.
Cuma bagi jamaah haji setelahnya.
Terutama jemaah haji 2030 dan seterusnya.
Tentu ya supaya berkeadilan.
Subsidi, tetapi kami dibagi juga.
Dong subsidinya, jangan dihabiskan di